Kepolisian daerah Sumatera Selatan akan menguji DNA potongan tubuh korban mutilasi.
Yang diduga anggota DPRD Lampung Muhammad Pansor.
Potongan tubuh tersebut kini berada di Rumah Sakit Bayangkara, Palembang.
Polda Sumsel bekerja sama dengan Polda Lampung untuk melakukan uji DNA potongan tubuh korban.
Yang ditemukan pada 19 April lalu.
Sebelumnya beredar dugaan bahwa potongan tubuh yang ditemukan di Desa Tanjung Kemala.
Ogan Komering Ulu Timur adalah jasad Muhammad Pansor.
Muhammad Pasor adalah anggota DPRD Kota Bandar Lampung yang menghilang setelah melakukan kunjungan ke wilayah Oku Timur.
Kasus hilangnya Pasor ini dilaporkan oleh istrinya ke Polda Lampung pada 15 April.
Rencananya uji DNA korban mutilasi akan dilakukan di Mabes Polri, Jakarta.
Hasil uji DNA jenazah tersebut akan dicocokkan dengan DNA adik Pasorn.